Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus.
Ntar kalau ada apa-apa.
Kita kan bisa hadapin semuanya.
Aku harus dikorbanin?
Sebenarnya sih bukan gara-gara nggak ada lo.
Hidup gue tuh jadi serasa nggak berarti.
Itu kan ayah gue tuh.
Kok dia nangis ya?
Kalau setiap kali gue ngeliat dia sekarang.
Dia nangis mulu kerjaannya.
Nangisnya tambah kenceng kan?
Lu udah jangan.
Lu bakal bikin lebih kacau.
Kebiasaan lu.
Yeah.
Aku nggak akan nanya kamu kenapa.
Aku nggak akan maksa kamu nyeritain.
Aku akan dengerin.
Aku akan di sini untuk dengerin semua omongan kamu.
Semua deritaan kamu.
Kamu jangan nangis lagi.
Aku gak suka kalau kamu nangis.
Dengan kamu ada di sini.
terima kasih that you undiceless

Sampai lupa tadi.
Ngapain? Aku mau kasih.
Nontalita itu kabur.
Nontalita kabur dan katanya Nontalita mutusin kalau Nontalita mau sama kamu.
Dia sekarang di mana?
Nggak mau maksa you lagi.
Ayah udah nggak mau maksa lu lagi.
I cuma minta you tolong pikirin mana yang terbaik buat semua, Talita.
Atau kalau memang you mau pikirin apa yang terbaik buat you aja juga nggak apa-apa.
Karena saya yang suruh Raka ke sini, Nyonya.
Saya yang minta Raka untuk datang ke sini.
Banyak yang mesti I pikirin.
Ayah udah nggak mau marah, ayah udah nggak mau maksa, ayah udah nggak mau sedih-sedih lagi.
Ayah yang mau sitting-sitting ngurusin papa di rumah yang ketawa-ketawa ya papa ya.
Siap untuk pulang, Papa.
Bantu.

Banget kamu.
dua puluh butuh aja
Aku tahu kamu pasti bakal kembali.
Lotta, kamu kenapa?
kamu kenapa sih kamu
You tega ninggalin dia.
Talita you dari kecil.
Dari kecil you paling deket sama Papa.
Sekarang you lihat.
Gak kangen ya sama aku?
Kamu tahu, buat aku Raka itu paling sempurna.
Buat aku Raka itu segala-galanya.
Gak ada yang bisa gantiin Raka di hati aku.
Kamu harus tahu itu, Satria.
Aku kangen banget.
Kok kamu kayaknya biasa banget?
Aku harus ngomong sesuatu deh.
Saya permisi dulu kalau gitu.
Ayah, kamu di sini aja.
Kalian berdua harus denger.
Yaudah kamu duduk dulu ya.
Duduk ya.
Aku berubah keputusan.
Ntar kalau ada apa-apa.
Kita kan bisa hadapin semuanya sama-sama kan?
Kenapa gara-gara papa mama kamu ke...
Aku harus dikorbanin?
Coba pikirin dulu, Non.
Tolong dong ngerti keadaan aku kalian berdua.
Mereka orang tua aku.
Mereka.
Udah ngebesarin aku dan.
mereka yang ngebesarin aku dan
Ini udah keputusan aku.
Udah gak bisa dirubah lagi.
Aku terpaksa ikut mama.
Sama papa.
Aku terpaksa pilih untuk bersama dengan Saka.
Walaupun aku nggak.
walaupun aku gak
Cinta sedikit pun sama dia.
Karena aku gak

Kamu udah baik banget sama aku.
Aku yakin kamu bisa dapat yang lebih baik dari aku.
Enggak, kamu jangan ngomong kayak gitu.
emang aku gak cukup baik ternyata untuk kamu kak

aku tahu kamu emosi

Nontalita sabar dulu, Nontalita.
Nontalita coba dengerin saya dulu, Non.
Saya minta maaf karena saya memang masih cinta sama Raka, Non.
Sama Raka itu bersatu.
Saya mau hubungan kalian itu baik-baik aja.
Sumpah, Non, saya nggak ada niat jahat, Non.
Saya mau berubah benar, Nah.
Saya pasti berubah, Non.
Kok kamu jadi mikirnya kayak gitu sih?
Aku bikin keputusan ini semua tuh bukan karena kamu.
Kamu gak salah.
Ini memang untuk kebaikan semua.
Gak cuma untuk kebaikan aku aja, tapi semuanya.
Buat Raka juga.
Kalau gitu Non jangan tinggalin Raka, Non.
Kakak itu cinta sama

Aku harus tinggalin dia.
Kamu udah banyak menderita ya.
Banyak banget ngorbanin diri kamu untuk orang lain.
Sedangkan aku dari dulu aku bisa dapetin apa yang aku mau.
Jadi untuk kali ini.
Kamu bisa bahagia ya.
Kamu bisa dapetin apa yang kamu mau.
Dan mulai sekarang.
Aku yang harus belajar.
Untuk bisa berkorban.
Demi orang lain.
Aku harus bisa belajar.
Ngorbanin kebahagiaan aku sendiri.
Aku harus tahu gimana rasanya jadi kamu.

harus tahu gimana rasanya jadi kamu
sekarang aku pakai kalung kamu
kejar apa yang kamu mau